Makasih juga ya, Ma.
Mama beli buat aku.
Itu tadi Pak Nino telepon.
Katanya mau ketemu sama Rena.
Katanya sih Pak Nino mau kasih hadiah.
Nino tahu Elsa yang melakukannya.
Tapi Nino belum tahu.
Kalau Elsa di penjara sekarang.
Karena Nino gak mau angkat telepon dari Elsa.
Maupun dari mama.
Nino marah besar sama Elsa sekarang.
Elsa gak pernah berpikir.
Panjang ke depan.
Dia selalu bertindak nekat.
Mama yang salah, Mama.
Mama gak bener mendidik.
Elsa dari dulu.
Tugas kita berdua kok.
Aku juga punya andil di sini.
Aku juga salah.
Aku juga ngerasa.
Aku ngerasa gagal mendidik Elsa.
Bukan salah kamu.
Asal aku.
Juga.
Salah.
Kita hadapin sama.
Kronologinya, Pak?
Kami diserang dua kali.
Di dua tempat yang berbeda.
Di depan kantor pengacara Obaja Nainggolan.
Yang kedua di Jalan Purnama.
Di mana rekan saya kena tusuk pisau di bagian perut.
Baik, Pak Rafael.
Terima kasih atas keterangannya.
Ini akan sangat membantu kami.
Untuk mengusut kasus ini lebih lanjut.
Sudah menahan tersangka lain.
Yang berkaitan dengan kasus ini.
Ada tersangka lain untuk kasus ini, Pak?
Saya dengar pelakunya sudah tertangkap.
Dia adalah pelaku penusukan.
Dalam kasus ini.
Dan dia telah tertangkap oleh kepolisian Surabaya.
Tapi.
Orang yang menjadi dalang dari penyerangan itu.
Masih dalam tahap penyelidikan.
masih dalam tahap penyelidikan
Dan dia menyebut nama Elsa.

dan dia menyebut nama elsa
dia berada dalam tahanan
Dia berada dalam tahanan.
Jadi maksud Bapak?
Elsa yang menyuruh preman itu.
Untuk menghentikan saya dan Pak Nino.

Boleh saya minta izin untuk ketemu sama Elsa?
Elsa sekarang berada dalam rumah tahanan kami.
Saya mau ke sana sekarang.
Untuk ketemu sama Elsa.
Tolong bantu bapak ini.
Untuk menemui saudari Elsa.
Kalau gitu saya.
untuk menemui saudari elsa
untuk menemui saudari elsa
Mari.

makasih ya pak
Udah jadi.
Papa Pangeran buat aku.
Makasih juga ya, Ma.
Mama beli buat aku.
Makasih ya, Ma.
Permisi, Pak Bos.
Itu tadi Pak Nino telepon.
Katanya mau ketemu sama Rena.
Katanya sih Pak Nino mau kasih hadiah buat Rena.
Om Baik mau ke sini, Cus.
Aku boleh ketemu Om Baik ya, Pa?
Mas, udahlah biarin aja.
Kalau misalkan Mas Nino.
Mau ketemu sama Rena.
Kalau misalkan nanti kita larang.
Nanti Rena sedih lagi gimana?
Main sama Om Baik ya.
harap ketemu om baik
Hari ketemu Om Baik. Makasih ya.
Semoga Andin dan juga Al ngizinin aku untuk ketemu dengan Rena.
Sudah lama aku gak ketemu Rena.
Aku kangen sama Rena.
Pak Nino boleh ketemu sama Rena.
Mirna, terima kasih banyak ya.
Alhamdulillah akhirnya bisa ketemu dengan Rena.
Rena.
Aku kangen banget sama Rena.
Elsa.
Rasanya saya masih nggak percaya.
ngelihat kamu disini
Ngelihat kamu di sini.
Tetap menjadi
kok tau saya ada disini
Di sini.
Saya ditelepon pihak kepolisian untuk dimintai keterangan.
Terkait kasus penyerangan di Jalan Purnama.
Yang sudah menyuruh preman itu.
Jadi benar dugaan saya.
Waktu saya melihat kamu bersama preman itu.
Di Taman Flamingo.
Kamu emang kenal kan?
Sama preman itu.
Dan kamu yang menyewa preman-preman itu.
Untuk menyerang saya dan Pak Nino.
Sampai Pak Nino kena tusuk.
Kenapa kamu mau mencelakai saya dan Pak Nino?
Ada salah sama kamu.
Saya ngelakuin itu semua.
Karena saya udah.
Capek ngeliat suami saya.
Ngurusin masa lalunya Mbak Andin.
Saya juga nggak ada niatan.
Buat ngelukain siapa pun.
Waktu saya tanya kamu di rumah sakit.
Soal saya melihat kamu bersama preman itu.
Dengar suami saya kena tusuk.
Dan saya pun juga marah sama preman itu.
Karena dia udah bertindak di luar batas.
Jadi apa Pak Nino tahu?
Kamu ada di sini.
Mending Nino gak usah tahu, Kak. Dia juga udah gak akan peduli.